Udah pinter ya larinya. Aktif banget sih anak mama sekarang ya. Kenceng Udah pinter ya? Pasti dong, anaknya papa. Tapi hati-hati kalau larinya. Coba, coba, coba. Lari lagi, coba lari lari. Coba.
Sana. Ya. Kamu nggak mau lari? Kok aku yang lari sih? Ya nggak apa-apa, yang penting jangan lari dari kenyataan aja.
Ini fitnah, Cynthia, fitnah. Kamu yang gak pernah peduli sama anak kamu sendiri. Kamu suami aku sendiri sama gilanya kayak
Mama kamu. Kamu yang gila, Cynthia. Kamu mau mencoba menjelekkan nama baik keluarga aku di hadapan orang-orang, ah? Dan sekarang orang-orang
Pada ngeliatin kita. Puas kamu? Biarin aja, biar mereka tahu kebobrokan keluarga ini. Kalau kamu sayang sama anak kamu, kamu seharusnya perhatian.
Sama dia. Tapi kamu enggak.
Kamu nggak pernah menyusui dia. Kamu nggak pernah memberi makan dia. Dan bahkan kamu nggak pernah.
Memberikan dia obat ketika dia lagi sakit. Kamu keterlaluan, Cynthia. Aku rasa kita udah cukup. Dan aku minta kita
ingin kembali ke adult
Aku berangkat ya.
Hati-hati di jalan.
Ma, kayaknya Bella masih belum bisa deh nerima Reno.
Tadi Mama dengar sendiri kan?
Yang ada di rumah.
Atau barang-barang yang ada Afifnya.
Kita buang aja atau kita umpetin aja kali ya?
Kok diumpetin sih, Mang?
Iya juga ya, Afif kan anak mama.
Masa sih barang-barang Afif harus Mama singkirkan?
Kita kan harus bisa membuat supaya Bella.
Melupakan Afif. Gak bisa begitu terus dong.
Kamu lihat dong tadi Bella.
Ya udah kita coba aja ya.
Aku sudah sulit untuk sembuh.
Jadi dokter gak usah memberikan harapan palsu buat aku.
Kalau kamu mau sembuh dan bisa berjalan lagi.
Aku tahu aku nggak bisa sembuh, dokter.
Aku tahu itu.
Dan aku sudah tidak bisa berjalan lagi.
Ayo. Sini bolanya. Ayo tangkap, tangkap.
Tangkap, tangkap. Tangkap bolanya. Tangkap.
Tangkap.
Nih, Mama tangkap ya. Ayo, ayo.
Pinter ya larinya.
Aktif Banget sih anak mama. Kenceng banget.
Ya? Udah pintar ya?
Kamu nggak mau lari?
Kok aku yang lari sih?
Ya nggak apa-apa, yang penting jangan lari dari kenyataan.
Cukup, cukup, cukup, cukup, cukup, cukup.
Aku sudah tidak bisa.
Lagi berlari-lari sama anak.
Keadaan aku seperti ini.
berjalan aja aku gak bisa
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Gak bisa.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Kayaknya dia udah.
Dia masih gak mau.
Papa tahu nggak alamat Afif?
Aku cuma pengen tahu sih.
Gimana keluarganya Afif?
Siapa tahu dengan adanya.
Kabar dari keluarganya dia.
Dia mempunyai semangat untuk sembuh.
Afif itu butuh.
Penyemangat, Pa, dalam hidup.
Dan aku yakin kalau dia.
Dia pasti sembuh.
Bella, udahlah sayang.
Cukup kamu menganggap bahwa Afif itu masih hidup.
Afif udah gak ada, Bella.
Kamu boleh mencintai Afif untuk selama-lamanya.
Tapi kamu sekarang punya hidup baru.
Jangan seperti ini, Bella.
Ya, kamu meninggalkan anak-anak di taman.
Kalau terjadi sesuatu sama mereka bagaimana?
Mereka juga perlu hidup, perlu kasih sayang kamu, perlu perhatian kamu.
Kamu jangan selalu memikirkan Afif, nak.
Kasian anak-anak kamu.
Afif udah meninggal.
Udah gak ada lagi di dunia ini untuk selama-lamanya.
Meskipun gak ada foto kamu lagi, tapi aku janji.
Kenangan kita gak akan pernah hilang di ingatanku.
Aku akan terus mengingat kamu, Afif.
Aku mau kasih kejutan buat kamu.
Apa betul dokter
Iya, terima kasih.
Jalan ini kan?
Aku tahu jalan ini.
Kamu tenang ya, Viv. Enggak.
Aku nggak mau pulang ke rumah.
Aku nggak mau pulang ke rumah.
Aku gak mau pulang ke rumah dalam kondisi seperti ini, Tiara.
Dan aku gak mau ke rumah.
Aku gak mau pulang ke rumah.
Biar bagaimanapun itu kan keluarga kamu.
Kamu butuh mereka.
Dan mereka pasti juga butuh kamu.
Sekarang kamu muter balik ya.
Aku gak mau Bella melihat aku seperti ini.
Afif, Afif, kamu tenang ya.
Kamu harus sayangi diri kamu sendiri, Afif.
Aku gak mau ketemu sama mereka.
Mereka akan sedih melihat keadaan aku seperti ini.
Kita balik sekarang.
Hanya dengan cara ketemu keluarga kamu.
Kamu bisa semangat untuk sembuh.
Gak.
Rumah kamu.
Aku nggak mau turun, Tiara.
Ini demi kebaikan kamu sendiri.
Kamu harus balik ke keluarga kamu.
Udah selesai mainnya?
Ayo masuk ke dalam.
Udah.
Malam.
udah selesai main ya
masuk ke dalam
belajar ya sayang ya
Belajar sama mama.
Mereka memanggil Bella Mama.
Kini kamu udah jadi istri orang.
Kini hanya bisa duduk di kursi roda.
Jadi orang yang gak berguna.